Bagi Anda yang udah mulai kebingungan kira-kira mau cari rekomendasi makan sahur apa ya?
Tenang aja, jangan khawatir.
Karena kami akan memberikan Anda rekomendasi makanan yang pastinya enak dan beragam.
Nah, kali ini kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Adi Dwinanda.
Yang akan mengajak Anda sahur bareng virtual dari kawasan Sabang, Jakarta Pusat.
Adi, selamat pagi. Kira-kira hari ini kita mau diajak sahur menunya apa?
Dan gimana di sana keadaannya, bisa diceritain ya, Adi?
Bisa menemukan beragam macam aneka kuliner seperti misalkan makanan legendaris seperti sate, kemudian seafood, kemudian bakmi juga ada. Nah, kali ini saya akan mengajak Anda untuk makan beraneka olahan seafood. Nah, sebelum kita makan saya akan tanya-tanya terlebih dahulu kali ya, Ayu dan Reza.
Terhadap salah satu penjual seafood yang udah ada di sini sejak 10 tahun lalu.
Halo Mas Putra, ini kan katanya sudah 10 tahun ya Mas berjualan di sini.
Ini apa sih Mas yang membedakan seafood di sini nih dengan seafood-seafood yang mungkin ada di Jalan Sabang?
Kita tahu kan Jalan Sabang ini banyak banget ya sebetulnya makanan seafood sendiri, Mas.
Mungkin yang membedakan di sini lebih ke kayak cepat saji kayak gitu sih.
Semuanya tuh kayak serba mendadak kayak gitu sih.
Yang jadi ciri khasnya mungkin kayak gitu sih.
Mas, di sini seafoodnya ada apa aja sih Mas yang paling best seller mungkin Mas apa?
Mungkin di sini lebih ke orang itu sering ke ikan bakar kayak gitu, kepiting, cumi, udang kayak gitu sih.
Jadi semuanya ada ya Mas. Nah Mas, ini saya penasaran nih.
Kalau misalkan kita alergi seafood atau nggak bisa makan seafood, di sini ada olahan non seafood nggak sih, Mas?
Ada sih, ada ayam, bebek juga.
Oke, baik Mas Putra. Kini saatnya saya langsung saja mengajak Anda, Ayu dan Reza,
Untuk menyantap makanan yang sudah saya pesan dari tadi.
Ini nih, dapat Anda lihat di meja saya full banget ya untuk makan sahur pada.
Hari ini nih ada ikan bakar, yaitu gurame bakar, kemudian udang saus padang, ada cumi tepung.
Semuanya ini kayaknya menarik semua ya. Saya bingung harus mulai dari mana.
Dan saya juga pesan bebek goreng nih. Mungkin Anda yang nggak bisa makan seafood nih.
Kayaknya saya harus mulai dengan ikan bakar kali ya.
Nah, sebelumnya saya harus cuci tangan dulu nih.
Nih, kita langsung aja potek ikan bakar, yaitu adalah gurami bakar nih.
Nah, saya langsung saja ayo mengajak Anda untuk mencoba nih, mencicipi.
Mencicipi gurami bakar yang ada di sini nih. Dapat Anda saksikan.
Ayu dan juga Reza. Ini juicy banget, ini fresh banget ya. Anda.
Pak, Anda pasti ngiler nih ngeliat saya sahur makan pakai ikan bakar ini.
Kita langsung coba aja cocol pakai sambal kecapnya nih yang memang khas di seafood Jalan Sabang ini.
Wah, luar biasa enak banget.
Jadi nggak harus jauh-jauh ya makan seafood di Bali, di Jimbaran, di sini pun juga ada nih.
Nah, ini enak banget nih.
Nah, selain dari ikan bakar, tadi saya juga sempat memesan udang.
Saus padang nih. Anda dapat lihat.
Udangnya sih gede-gede ya, yuk.
Nah, kita langsung aja potek deh.
Ini saya saking semangatnya sampai jatuh di gudangnya.
Ini udangnya juga masih fresh banget nih dari warnanya.
Juga masih seger banget.
Langsung aja kita cocol dikit sama saus padang.
Bumbu padangnya berasa banget nih.
Dan bumbu freshnya berasa banget.
Nah, Ayu, mungkin saya akan melanjutkan makan sahur saya karena ini menunya masih banyak.
Namun tenang saja, ini saya nggak makan sendirian ya.
Ayu dan juga Reza.
Langsung kembali kepada Anda, Reza.
Tadi ini saya lihat banyak banget pesan lauknya ya.
Tapi kalau misalkan Adi nggak makan sendiri, katanya bertiga.
Kalau nggak habis juga jangan khawatir.
Boleh dibungkusin buat kita juga masih nerima di sini.
Jago banget bikin kita kelaparan di studio ini.
Iya, makanya ini udah keroncongan kita semua.
Terima kasih banyak atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinan.
Dan selamat melanjutkan santap sahurnya.